Ada sedikit masalah, jadi Alif belum bisa dikeluarkan.
Puluhan pengemudi ojek online ini berkumpul di Rumah Sakit Dr. M. Jamil, Kota Padang, Sumatera Barat, Selasa siang.
Mereka berusaha membawa pulang paksa jenazah seorang balita yang ditahan di kamar jenazah rumah sakit dengan menggunakan sepeda motor.
Proses pemulangan jenazah yang meninggal sejak pukul 9 pagi ini belum juga selesai hingga pukul 1 siang karena keluarga tak mampu melunasi biaya perawatan.
Muhammad Khalif Putra, bayi 6 bulan putra pasangan Dewi Suryani dan Rudi, meninggal dunia setelah 5 hari menjalani perawatan karena mengalami pendempetan usus.
Itu ojol bawa Alif pulang karena kan pihak rumah sakit minta buat melunasi pembiayaan apa dulu, administrasi karena lagi proses.
Pihak rumah sakit masih menunda-nunda, jadi pihak dari ojol merasa geram, akhirnya Alif dibawa paksa pulang.
Rumah Sakit Dr. M. Jamil Padang membantah telah menahan kepulangan jenazah Muhammad Khalif Putra.
Menurut pihak rumah sakit, keterlambatan proses pemulangan jenazah dikarenakan ada beberapa prosedur medis yang harus dilalui pasien sebelum bisa dibawa pulang.
Penahanan mayat bayi di M. Jamil itu tidak benar. Pasien tersebut meninggal di M. Jamil, kemudian ada proses meninggal itu ada lebih kurang 2 jam untuk mengetahui betul-betul nanti ada kejadian mati.
Orang tua Khalif Putra yang seorang pengemudi ojek online sebelumnya sudah mengurus BPJS untuk biaya perawatan anaknya.
Namun, BPJS belum bisa digunakan karena baru aktif setelah satu minggu pengurusan.
Kini, keluarga Khalif Putra masih bingung mencari uang untuk melunasi biaya perawatan Khalif di rumah sakit yang mencapai 24 juta rupiah.
Niko Yohandi, Padang, Sumatera Barat.